Spiderman asal Prancis kembali beraksi, namanya Alain Robert.
Ini diajari oleh Desi.
Kali ini ia memanjat menara total di kota Paris, Prancis.
Ya, dan seperti aksi-aksi Alain Robert sebelumnya,
Sang Spiderman Perancis ini harus kembali berurusan dengan polisi.
Ini menarik ya, karena aksinya itu dianggap sangat berbahaya.
Warga kota Paris menyaksikan aksi pria berusia 53 tahun ini.
Saat memanjat gedung Total 2 hari lalu.
Ya, seperti biasa, Alain Robert memanjat gedung setinggi 190 meter itu.
Tanpa alat bantu dan pengamanan sedikit pun.
Wah, ini kelihatan cukup ngeri ya.
Dan seperti biasa pula ya, sampai di puncak Robert langsung.
Robert langsung ditangkap polisi karena dinilai melanggar ketertiban.
Iya, Alain Robert telah memanjat lebih dari 100 gedung tinggi di dunia.
Termasuk gedung tertinggi Burj Khalifa.
Ini di Dubai.
Kali ini ia juga beraksi untuk tujuan khusus.
Kampanye bahaya kerontokan rambut.
Di Perancis, hari kerontokan rambut jatuh diperingati setiap tanggal 24 Maret.
Ia menyebut hari kerontokan rambut adalah hari penting baginya.